Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristianto menyampaikan partainya tidak khawatir.
Jika Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia yang juga putra bungsu Presiden Joko Widodo.
Kaesang Pangarep mendekati sejumlah organisasi relawan pendukung Jokowi.
Ia memastikan PDIP memiliki hubungan erat dengan keluarga Presiden Jokowi.
Dan mempunyai visi yang sama dalam membangun Indonesia.
Menurut Hasto Kristiyanto, dalam gladi kotor menjelang Rakernas keempat PDIP di GI Expo Kemayoran, Jakarta,
PDIP tidak khawatir jika Ketua Umum baru PSI, Kaesang Pangarep,
Mendekati para relawan Joko Widodo atau menggerus suara milenial PDIP.
Ia menyatakan optimistis Jokowi dan PDIP masih memiliki hubungan erat dengan visi dan misi yang sama.
Sebelumnya, Kaesang dalam Kopdarnas PSI pada Senin lalu.
Meminta restu kepada para relawan Jokowi.
Ia juga menyebut PSI dapat menjadi rumah bagi kaum nasionalis. Pak Jarot. Pak Sudin, Pak Sudin. Kita ini saling memperkuat. Ini Mbak Puan sudah menyatakan komentarnya yang sangat baik. Jadi semua saling memperkuat. Karena antara PDI Perjuangan dan Pak Jokowi dengan keluarga itu punya suatu emotional bonding, punya cita-cita kebersamaan untuk membangun Indonesia kita.